Sebelumnya, calon wakil presiden pemilu 2024.
Gibran Rakabuming Raka mengatakan.
Jika ia akan tetap di Solo saat pengumuman hasil pemilu.
Putra sulung Joko Widodo ini meminta pendukungnya.
Tidak ada euforia terkait hasil KPU.
Gibran menyebut tidak ada rencana ataupun agenda.
Yang berkaitan dengan pengumuman hasil pemilu oleh KPU.
Gibran menyatakan akan tetap di Solo dan bekerja seperti biasa.
Gibran meminta pendukungnya tidak melakukan kegiatan berlebihan.
Serta terjebak dalam euforia yang tidak perlu.